Masih dengan setia.
Masih ingin mendengar suara.
Bapak ingat kejadian 4 tahun lalu di klaster Nirwana saat Bapak mengantarkan makanan untuk
Istri saya dan istri saya keluar rumah.
Untuk mengambil makanannya ke bapak.
Di saat rumah itu terjadi pembunuhan?
Kasus itu dibuka kembali.
Dan saya berharap.
Pak Sumarno mau bersaksi.
Mengenai kasus ini.
Itu suara orang.
Gue yang bikin jatuh Sumarno.
Aduh, ini kenapa jadi kayak gini sih?
Gimana kalau Sumarno meninggal?
Enggak, ini bukan salah gue.
Ini bukan salah gue.
Ini Mas Sumarnonya aja yang stres terus dia lari sampai.
Sampai dia jatuh ke jurang bukan salah gue.
Gue megang aja juga enggak kok.
Bukan salah gue.
Ini salah gue sendiri.
Gue harus pergi dari sini.
jangan sampai ada yang ngeliat gue
Lagian bukannya bagus ya kalau Sumarno mati.
Artinya dia gak bisa bikin hidup gue kacau.
Dia nggak bisa datang ke polisi.
Tapi gimana kalau dia nggak meninggal?
aduh ini gimana

Tapi untuk orang kalau misalkan jatuh ke dalam jurang sedalam itu pasti langsung meninggal.
Udah di rumah. Kepala gue mumet banget sekarang.
Harus cabut dari sini.
Masih buat kue.
Iya, kenapa Mas?
Udah jam segini loh. Istirahat ya.
Bentar lagi kelar kok.
Udah lanjut besok pagi aja ya.
Sini bantuin yuk.
Bantuin aku gak?
Nih, kamu tinggal pencet ini aja.
Kan saya udah mandi.
Kotor lagi dong.
Ini sini aku bersihin ya.
Sih? Untuk.
Mas, kamu jatuh, kamu jatuh.
Mbak Andin ada yang bisa Kiki.
Kalau kayak gini mendingan Kiki gak usah bantuin.
Ya kamu duluan.
Itu aku cuma bercanda.
Sini aku bersihin, aku bersihin.
Aku bersihin sayang.
Udah ya, udah ya.
Tuh kan, ya Allah, kotor semua kan.
Udah ya, besok pagi buatnya ya.
Ya, istirahat.
Udah jam berapa ini?
Lu suka cheesecake kan?
Ntar gue pesenin ya.
Seingat gue, lu juga suka cheesecake kan?
Ternyata selera kalian berdua sama ya.
Ntar gue pesenin ya, Rik.
Si Ricky gak.
Sopan banget sih malah mainan HP.
Padahal tujuan gue mau ngenalin mereka.
Eh, si Ricky-nya malah lempeng banget.
Gimana jadi guru TK?
Soalnya kan kamu tahu sendiri aku suka banget sama anak kecil.
Jadi aku enjoy banget.
Lu suka anak kecil.
Iya nggak, Rik?